Daftar sekarang juga.
Febri pusing, Ward.
Ibu harus janji.
Gak akan berantem lagi sama Bapak.
Saya sih nggak mau berhenti marahnya.
Biarin aja, Pak.
Kamu mau menyelesaikan masalah apa tidak?
Biar Bapak yang balas.
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
Aku
Kenapa sekarang kamu jadi begini?
Hampir sudah tidak ada Akum yang dulu.
Berat berada di rumah setiap hari.
Tidak ada pekerjaan.
Cuma mengurus Febri dan rumah.
Dan menunggu transferan.
Tapi itu kan jalan yang kalian pilih.
Esi tidak akan berangkat.
Kalau sekarang ada masalah.
Kalian yang harus.
Dulu kamu punya harga diri yang tinggi.
Sejak Esi yang mencari nafkah.
Pasti akan membuat kamu tersinggung.
Bahkan Akum gak mampu.
Menghidupi diri.
Akum sendiri.
Untuk membeli garam pun.
Aku mesti menunggu kiriman.
aku mesti menunggu kiriman
Aku bantu-bantu Koswara.
Tapi tetap gak cukup.
Tetap harus menunggu kiriman.
Esi.
Kalau aku masaknya lebih banyak lagi.
Febri yang gak keurus.
Febri pusing, Ward.
Sebentar ya, Edward taruh komik dulu.
Sudah selesai kan?
Casingnya jebol, Kang.
Banyak komponen yang rusak juga.
Kemarin saya periksa terus nyetrum.
Oh, pantes Kang, harusnya begitu rusak.
Langsung dibawa ke sini.
Ini rusak karena konslet.
Ya, seperti alarm.
Hanya orang yang punya akses boleh menyentuhnya.
Ini permainan konspirasi tingkat tinggi.
Apa kemungkinan data-data yang ada di sini semua hilang?
Sepertinya teh begitu, Pak.
Tepat dugaan saya.
Tab itu memang tidak bisa untuk menyimpan data banyak.
Karena memorinya kecil.
Makanya jarang digunakan untuk menyimpan data.
Pantas mereka menggunakan tape ini untuk berkomunikasi.
Kalau nggak bisa diperbaiki, saya bawa pulang aja.
Ya udah, Pak, silakan.
Ya, makasih, Kang.
Kalau Febri gak ngadu semuanya gak akan terjadi, Ward.
Abisnya Om Idoi, Om Dadang sama papi kamu sering godain bapak sama Bu Guru Yola.
Febri kira itu teh beneran.
Jadi Febri ngadu sama ibu.
Tapi kamu tuh jangan laporin siapa-siapa ya.
Kalau Bu Guriola sampai tahu,
Bu Guru Yola pasti marah sama Febri.
Piotr pasti gak akan cerita sama siapa-siapa.
Dan kamu gak usah khawatir.
Mereka pasti baikan lagi kok.
Tadi siang sih udah mulai reda.
Tapi sorenya berantem lagi.
Orang tua teh emang begitu, Feb.
Tapi kamu gak usah khawatir soal itu ya.
Dan kalau kamu mau cerita cerita.
Edward siap kok dengerin cerita kamu.
Kalau Bu Guru Yola sampai tahu.
Bu Guru Yola pasti bakal malu.
Pasti Bu Guru Yola bakal tersinggung, Ward.